Ya, tentunya ini menambah daftar panjang ya Amel terkait dengan adanya menteri lagi yang tercokok atau tertangkap KPK setelah adanya Menteri KKP yang nonaktif yaitu Edhy Prabowo dalam kasus dugaan korupsi ekspor benih lobster.
Nah, Menteri Sosial Juliari Peter Batubara ini juga menerima uang senilai total 17 miliar rupiah dari dua pelaksanaan paket bantuan sosial berupa sembako untuk penanganan COVID-19.
Dan pengadaan bantuan sosial untuk penanganan COVID-19 berupa paket sembako di Kementerian Sosial RI tahun 2020 memiliki nilai sekitar 5,9 triliun rupiah dengan total 272 kontrak dan dilaksanakan dalam dua periode.
Pada pelaksanaan paket bansos sembako periode pertama diduga diterima P kurang lebih sebesar 12 miliar yang pembagiannya diberikan secara tunai oleh MJS.
Kepada JPB melalui AW dengan nilai sekitar 8,2 miliar. Pemberian uang tersebut selanjutnya dikelola oleh Eka dan SN selaku orang kepercayaan saudara JPB untuk digunakan membayar berbagai kebutuhan pribadi saudara JPB.
Untuk periode kedua, pelaksanaan paket bansos sembako terkumpul uang fee dari bulan Oktober 2020 sampai dengan Desember 2020 sejumlah 8,8 miliar yang juga diduga dipergunakan untuk keperluan saudara JPB.